Dan 2 hari menjelang hari Lebaran, arus lalu lintas dari tol Jakarta Cikampek mengalami kemacetan mulai di kilometer 23.
Gerbang tol Cikarang Utama ditutup akibat membludaknya jumlah kendaraan.
Setelah waktu berbuka puasa, arus lalu lintas jalan tol Jakarta Cikampek macet saat akan memasuki gerbang tol Cikarang 1.
Akibatnya pihak Jasa Marga mengalihkan kendaraan dari gerbang tol Cikarang Utama menuju Cikarang 3 dan masuk kembali ke Cikampek.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Tol Cikarang, sudah ada koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi.
Selamat sore Rifana, bagaimana keadaan Tol Cikarang pada saat ini?
Selamat sore Sheryl, 2 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri, arus lalu lintas dari tol Jakarta menuju ke Cikampek ini memang sudah macet sekali.
Tim CNN Indonesia sudah memantau sejak sesudah sahur hingga setelah waktu berbuka puasa.
Di mana tempat saya berdiri ini adalah di kilometer.
23 Cikarang Barat. Ada 5 lajur kendaraan.
Di mana tiga lajur ini sedang mengantri untuk melewati gerbang tol Cikarang Utama.
Sementara dua lajur di sebelah kiri adalah mereka para pengendara yang akan melewati gerbang tol Cikarang Barat 3.
Dan oleh sebab itu, karena memang kemacetan ini sangat tinggi sekali di kilometer 25 tempat saya berdiri ini.
Oleh sebab itu pihak Jasa Marga memang menutup gerbang tol Cikarang Utama.
Kemudian menyarankan kepada pengendara untuk mereka memasuki gerbang tol Cikarang Barat 3.
Kemudian keluar kembali ke gerbang tol Cikarang Barat 1 untuk kembali masuk ke Cikampek.
Dan tadi kami sempat memantau sebetulnya kemacetan ini dimulai dari kilometer 20.
Kemacetannya sekitar 6 km dan dari tempat saya berdiri ini menuju ke gerbang tol Cikarang Barat 3 ini sekitar 200 meter.
Dan para pengendara ini kecepatannya sekitar 20 hingga 40 km per jam.
Yang menarik tadi kami sempat juga memantau para pengendara yang sempat beristirahat di rest area kilometer 19.
Tampaknya tidak terlalu banyak kendaraan dan juga pengendara yang berhenti.
Jadi bagi Anda para pemudik yang ingin beristirahat sejenak, Anda dapat mampir ke kilometer 19.
Dan informasi terbaru yang kami dapatkan juga dari pihak Jasa Marga bahwa kontraflow atau buka tutup jalur arus lalu lintas ini masih diberlakukan sebetulnya.
Dari kilometer 32 hingga kilometer 41 dan dari kilometer 50.
Dan memang diprediksi, Ceril, arus lalu lintas ataupun puncak arus mudik nanti akan berlangsung ataupun menjadi puncak pada malam ini.
Karena ini sudah 2 hari menjelang Lebaran, nanti kami akan terus kabarkan bagaimana perkembangannya dari gerbang tol Cikarang Barat 3 ini.
Baik, terima kasih banyak Rifana atas laporan Anda langsung dari Cikarang Barat.